Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Beredar foto dan video tentang bendera yang diduga bendera Hizbut Tahrir Indonesia atau HTI di kampanye Capres 02.
BPN membantah bendera itu dan menyatakan itu bukan bendera HTI tetapi bendera bertuliskan kalimat tauhid saja.
Sementara TKN menyebut bendera itu adalah Aliwa yang merupakan panji HTI.
Bawaslu Sulawesi Utara, Kepolisian, dan Kejaksaan mengadakan rapat tertutup membahas beredar foto dan video tentang bendera yang diduga bendera HTI dalam kampanye Capres 02 hari Minggu 24 Maret 2019.
Bendera itu dikibarkan saat kampanye di lapangan Ketang Baru, Kampung Ternate, Manado. Karena ada atribut lainnya, sehingga kemudian ini akan kita investigasi bersama dengan tim dari kepolisian Bawaslu Manado.
Yang didampingi oleh Sentra Gakkumdu Provinsi yang terdiri dari tim Polda dan tim Kejaksaan Tinggi. Kita kemudian belum memastikan atribut seperti apa itu karena ini masih dalam penelusuran. Yang pastinya ini kemudian akan kami tangani terkait dengan informasi yang beredar apakah di media sosial berupa gambar ataupun video dan informasi-informasi lainnya. Ini masih tahap penelusuran.
Wakil Ketua Dewan Penasehat Badan Pemenangan Nasional BPN Prabowo Sandi Hidayat Nur Wahid.
Kemudian membantah bahwa bendera yang berkibar di kampanye mereka adalah bendera HTI.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Hidayat menilai bendera itu adalah bendera bertuliskan kalimat tauhid saja.
Sementara itu, juru bicara Tim Kampanye Nasional atau TKN Jokowi Maruf, Ace Hasan Syadzily.
Menyebut bendera itu adalah Al-Liwa yang merupakan panji HTI.
Dalam siaran persnya, Aceh mengatakan bendera Al-Liwa adalah bendera yang menjadi panji HTI.
Yakni kelompok yang selama ini mengaku ingin menegakkan sistem khilafah yang anti Pancasila.
Menjelang debat keempat, untuk memanaskan debat capres keempat ini.
Mari kita kulik kemudian sekarang pemahaman soal ideologi masing-masing calon presiden.
dan apa yang kemudian akan terjadi
Kemudian ditawarkan kedua pihak untuk menangkal ideologi berbahaya.
Sudah ada para narasumber di studio, ada Mas Fajar Riza Ulhaq, jubir Partai Solidaritas Indonesia PSI.
Mas Fajar, selamat malam.
selamat malam mbak ayam
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kemudian ada juga Kang Pipin Sopian, Ketua Departemen Politik PKS.
Kang Pipin, terima kasih sudah hadir.
Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh.
Dan juga ada Mas Nyarwi Ahmad, Direktur Presidential Studies Decode UGM.
Mas Nyarwi, terima kasih sudah hadir kembali di studio CNN.
Selamat malam, saya langsung ke Kang Pipin dulu deh untuk konfirmasi di tengah menjelang debat soal ideologi.
Kemudian ada hal hal seperti ini.
Sudah dibantah memang, tapi saya ingin mendengar versi Kang Pipin apa?
Jadi kami harus menegaskan bahwa bendera yang ada pada saat kampanye itu bukan bendera Hizbut Tahrir.
Itu adalah bendera aliwa, bendera Rasulullah, kalimat la ilaha illallah, kalimat tauhid yang mulia dalam Islam.
Itu adalah akidah yang paling utama.
Dan kemudian saat ini ada upaya untuk mendiskreditkan kalimat la ilaha illallah itu.
Jadi kalau misalnya itu.
Kalau dibawa ke arena kampanye itu mendiskreditkan tidak?
Kalau itu ada kata Hizbut Tahrir di bawah tulisan la ilaha illallah, mungkin itu bendera Hizbut Tahrir.
Tetapi itu adalah bendera la ilaha illallah, adalah bendera umat Islam.
Bagaimana mungkin kita saat ini mayoritas muslim kemudian menafikan bahwa itu adalah bendera Rasulullah waktu zaman dahulu.
Dan konten isinya adalah la ilaha illallah, kalimat tauhid.
Dan kami harus mengatakan bahwa sampai saat ini, detik ini, Prabowo Sandi, kami dari PKS mengatakan bahwa ideologinya dari ideologi Pancasila itu sudah selesai.
Dan itu dibawa ke arena kampanye kira-kira untuk apa?
Dan saya kira itu adalah giro semangat mereka yang membawa bendera la ilaha illallah untuk menunjukkan bahwa umat Islam itu harus ketika dulu kemerdekaan mereka juga membawa bendera itu.
Terus sekarang ketika di era kampanye, apa persoalannya ketika bendera itu dibawa?
Karena ruh dari bendera itu adalah semangat tauhid la ilaha illallah.
Pasal 1, ketuhanan yang Maha Esa.
Di mana mengakui semua ajaran agama Islam dan salah satunya adalah ketuhanan yang Maha Esa adalah terkait dengan la ilaha illallah.
Yang sangat sakral, prinsipil dalam ajaran agama Islam.
Sakral dan prinsipil tapi dibawa ke arena kampanye. Tidak apa-apa menurut Anda?
Tidak apa-apa, itu kan Panji.
Panji yang diyakini.
Kalau misalnya itu sakral dan prinsip.
Kenapa politik tidak membawa nama Islam?
Sebagaimana saya sebagai politisi, saya merasa sebagai umat Islam, kenapa saya terjun dalam politik?
Karena saya membawa ingin menerapkan nilai-nilai Islam dalam politik.
Karena memang dalam Islam mengajarkan tentang bahwa kita harus memelihara fakir miskin.
Pasal 34 Undang-Undang Dasar.
Jadi jangan berpikir bahwa ketika orang membawa simbol la ilaha illallah seakan-akan itu radikal.
Saya kira keadilan kita dalam berpikir.
Ketika Bung Karno menyebutkan pada pidato 1 Juni 1945, dia mengatakan silahkan.
Golongan Islam berbondong-bondong dalam masuk ke parlemen.
Untuk supaya ada nilai-nilai Islam masuk di situ.
Kristen juga silakan menyampaikan itu.
Tetapi kita sudah punya konsensus namanya Pancasila, ketuhanan yang Maha Esa.
Kemanusiaan yang adil dan beradab, persatuan Indonesia dan sampai.
Jadi poin pentingnya adalah jangan sampai ada simbol agama yang kemudian didiskreditkan seakan-akan.
Orang yang membawanya itu ekstremis radikal.
Itu yang ingin kita hapuskan.
Makanya kenapa kami dari PKS salah satu janji program kampanye kami adalah.
Membuat rancangan undang-undang perlindungan ulama dan simbol agama.
Apa yang dimaksud dengan perlindungan simbol agama?
Jangan sampai simbol agama umat Islam, salah satunya kalimat la ilaha illallah.
Seakan-akan itu adalah simbol radikalisme.
Seakan-akan itu adalah simbol ekstremisme.
jadi untuk simbol umat islam saja atau untuk simbol umat agama lain juga
Keyakinan sebagai orang Islam yang kemudian meyakini itu.
Mereka punya masing-masing perlindungan simbol Kristiani, punya salib, silahkan.
Kita akan jaga pelihara itu.
Islam punya simbol kalimat la ilaha illallah, maka harus dipelihara, harus dijaga.
Jangan sampai orang yang mengenakan salib kemudian dikatakan sebagai orang ekstremis.
Jangan sampai orang yang menggunakan kalimat la ilaha illallah, bendera la ilaha illallah, topi la ilaha illallah.
Kemudian dikriminalisasi, didiskreditkan.
Seakan-akan mereka adalah bukan bagian dari bangsa Indonesia.
Permasalahannya karena tidak sesuai dengan undang-undang yang disampaikan Bawaslu tadi menurut Anda?
Undang-undang tentang pemilu, atribut kampanye yang tidak sesuai dengan atribut kampanye.
Yang boleh diperbolehkan dalam suasana kampanye atau wilayah kampanye itu?
Apakah selain Menurut Anda bagaimana?
Bendera partai tidak boleh ada di situ.
Yang tidak boleh adalah bendera yang ketika hal itu adalah misalnya itu disebutkan adalah bendera PKI, komunisme misalnya.
Atau di situ dikatakan ada misalnya dikatakan ada ideologi yang dibawa oleh HTI, kemudian itu ada di situ.
Tetapi kalimat la ilaha illallah, saya ingin menantang semua pihak di sini.
Apakah di antara kita tidak menyaksikan bahwa ketika disudutkan kalimat la ilaha illallah seperti itu,
Apakah giroh semangat kita dalam Islam?
Semacam mempertanyakan kenapa sebegitunya mendiskreditkan bendera la ilaha illallah itu.
Kecuali di situ ada kalimat ada Hizbut Tahrirnya.
Kecuali ada tulisan Hizbut Tahrir.
Ketika di situ jelas bahwa itu adalah la ilaha illallah, aliwa bendera Rasulullah. Kenapa kita mempersoalkannya?
Dan saya ingin mengatakan bahwa Pak Prabowo ingin persatuan Indonesia, tidak mendiskreditkan satu pihak dengan cara-cara yang tidak baik.
Baik, Mas Fajar, apa menurut Anda?
Iya, kalau Pikir ini kan ada konteks yang harus kita baca ya. soal keributan ini.
Jadi tanpa melihat konteks kita akan kehilangan membaca fenomena kenapa ini menjadi masalah.
Kita tahu bahwa pemerintah sudah resmi melarang yang namanya organisasi Hizbut Tahrir.
Dan salah satu simbolnya adalah aliwa itu.
Memang selama ini orang masih berdebat apakah Aliwa yang muncul itu betul-betul bendera HTI.
Atau bendera Rasulullah.
Yang menjadi masalah adalah kita sebagai umat Islam, kami tentu umat Islam juga paham itu.
Bukan kita menentang kehadiran bendera Rasulullah atau kalimat syahadat di ruang publik.
Tetapi ada makna politik yang dibawa ke ruang publik itu.
Karena kalau kita tahu siapa Hizbut Tahrir kan gerakan politik sebenarnya.
Dia berusaha membangun sebuah negara baru berbasis khilafah dan simbolnya adalah aliwa.
Jadi membawa kalimat tauhid pada konteks politik itulah yang dilakukan Hizbut.
Tahrir yang menjadi masalah hari ini gitu loh.
Adanya membawa ruang politik yang ke ruang publik yang membuat orang bisa memahami bahwa.
Ada upaya upaya yang memang akan dipertanyakan.
Kalau saya pikir yang subtansi adalah bagaimana dalam ruang kampanye semacam hari ini.
Itu orang bisa menyemangatkan kembali rasa kebangsaan kita begitu loh.
Dengan coba meminimalisir ya simbol-simbol yang mungkin kontraproduktif atau kontroversial.

Kita juga nggak bisa melarang bisa.
Orang membawa satu simbol-simbol keagamaan di ruang publik.
Tetapi pertanyaannya apakah itu masih pada ruang perdebatan atau tidak gitu loh.
Hemat saya sebaiknya itu dihindari karena itu akan bisa menimbulkan kegaduhan baru.
Dan harapan kita jangan sampai nanti kalau ada kelompok yang melarang membawa bendera Aliwa.
Ke ruang publik ini dianggap nanti anti Islam misalnya, atau kita menuduh kelompok ekstremis.
Saya pikir nggak begitu pola pikirnya.
Yang ingin kita dudukan adalah cara berpikir yang lebih proporsional.
Dan juga menempatkan bendera itu secara proporsional juga.
Jadi kalau Anda memang betul bahwa cinta Indonesia, Pancasila dasarnya.
Maka yang dikibarkan adalah tentu adalah bendera Indonesia gitu loh.
Jangan membawa tafsir yang bisa memicu perdebatan di ruang publik.
Sehingga itu bisa menguras energi kita.
Jika kemudian itu dikatakan bisa menimbulkan semangat umat Islam untuk bergerak.
Misalnya di sini untuk memenangkan kelompok.
Ya, saya pikir sah-sah saja orang membangun sentimen tertentu.
misalnya untuk memenangkan partainya
Misalnya untuk memenangkan partainya.
Tetapi menurut hemat saya, tolong dipertimbangkan juga aspek integrasi bangsa juga.
Bahwa kita ini bangsa yang majemuk, bangsa yang plural.
Maka kalau misalnya dari TKN, dari pihaknya Pak Jokowi.
Kita kan mengedepankan simbol-simbol kebangsaan ya, kebersamaan, ya, kemajemukan.
Sehingga orang yang berbeda pun merasa kita satu rumah.
Jangan sampai ada proses mengalienasi orang yang berbeda, orang yang minoritas misalnya.
Karena kita membawa satu simbol tertentu pada ruang publik yang kita anggap sebagai ruang kampanye.
Dari Kang Pipin tadi ada satu kata saya ambil yaitu persatuan.
Kemudian dari Mas Fajar saya ambil integrasi.
Jadi sama-sama sebenarnya jualannya, sama-sama ideologinya sama.
Pancasila, persatuan bangsa itu tetap dijaga.
Tapi mungkin dari sudut pandang dan pendekatan yang berbeda ya Mas Nyarwi.
Nanti dijawab ya setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Di segmen awal tadi kita sudah melihat dua perwakilan pasangan calon sudah memaparkan ideologinya sama.
Pancasila tentu saja sama-sama ingin menjaga persatuan bangsa Indonesia di tengah perbedaan yang semakin tajam di Pilpres tahun ini.
Tapi kalau misalnya bisakah dikatakan bahwa ada dua pendekatan berbeda yang diambil oleh kedua paslon ini, Mas Nyarwi?
Ya, kontrastingnya juga terlihat ya, paling tidak begini.
Sebenarnya sama sama juga mengadaptasi simbolisasi agama, khususnya Islam.
Tetapi yang kelompok saya lihat ya, kelompok 01 ini frame-nya adalah pluralisme. Jadi berusaha tetap.
Dengan apa mendekati Islam sebagai pasar politik untuk masyarakat Islam, tapi narasi besar yang dibangun adalah isu-isu.
Pluralisme seperti itu. Nah, kemudian pada kelompok 02 sebenarnya saya lihat juga ada kecenderungan.
Tetapi apa istilahnya, lebih menolak anti Islamophobia. Tidak menolak pluralisme, bukan.
Anti pluralisme secara eksplisit tidak, tapi bahwa narasi yang dibangun bahwa tadi Kang.
Pipin sudah menjelaskan bahwa Islamophobia yang dituduhkan ke kelompok Islam.
Yang Islam sebagai obyek hal yang menakutkan itu nggak fair kira-kira gitu. Nah, ini yang saya lihat.
Juga ini bagian dari pertarungan narasi sebenarnya di dalam campaign. Nah, problem salah satu yang kita
Lihat begini Putri ya, ini memang ada dua kemungkinan bahwa Islam sebagai isu politik dan Islam sebagai
Identitas politik dan Islam juga sebagai pasar politik itu meramaikan isu 5 tahunan. Artinya.
Kampanye setiap 5 tahun akan ramai terus.
Atau juga bisa masuk ke ini yang disebut campaign issue. Nah, atau juga masuk ke policy issue, isu yang
Sifatnya ke policy. Misalnya tadi Kang Pipin tadi katanya soal RUU tadi misalnya. soal RUU tadi ya, Tapi juga yang juga.
Penting dilihat di sini begini ya. Kalau di banyak negara-negara yang mayoritas non Islam, Islamophobia.
Itu relatif masuk akal, tapi di Indonesia itu nggak masuk akal juga sebenarnya.
menjadikan islamophobia seakan akan terjadi itu adalah kemungkinan bahwa islamophobia itu akan menjadi kekejaman dan kekejamanan dari negara negara yang tersebut
Seakan akan masuk akal adalah karena identik dengan Islam dalam konstruksi identitasnya itu radikal, kemudian teroris, garis miring gitu.
Nah, ini juga kemudian narasi narasi ini perlu diurai satu satu ya, sehingga.
Karena begini, semakin pressure.
Bagaimanapun bentuk narasi itu, toh juga kemudian ada buyernya kan, ada yang membeli kan, ada yang mempercayai narasi itu kan. Betul. Nah, problemnya yang jadi objek kan.
Ketika misalnya narasi anti Islamophobia makin menguat, ya sekaligus kemudian apa namanya ini menjadikan solidaritas militansi umat Islam.
Itu menjadi bahan baku yang luar biasa, energi yang luar biasa untuk memanaskan solidaritas dari mesin mesin politik.
Makanya misalnya ada beberapa apa yang mengatakan bahwa kelompok yang dianggap radikal ini ke Pak Prabowo.
Dan kemudian data survei menunjukkan militansi pendukung Pak Prabowo overall ya, dari mengikuti isu kampanye sampai menyumbang.
Pernah data Litbang Kompas kemarin itu lebih tinggi dari Pak Jokowi.
Saya berpikir jangan jangan yang berkontribusi salah satu faktornya adalah militansi kelompok pemilih muslim atau identitas kelompok keislaman.
Yang itu menjadikan solidaritas mereka kuat. Dan
Ini kan pendekatan induktif. Sementara pluralisme itu pendekatan deduktif.
Apa yang dilakukan model framing atau cara membangun konstruksi keislaman yang ada di dua.
Saya lihat lebih cenderung deduktif.
Narasi pluralisme sudah tidak laku lagi atau bagaimana sebenarnya?
Kekuatan narasi pluralisme itu kan apa istilahnya sangat, ini isu yang sifatnya politik.
Karena Indonesia negara bangsa yang berbasis Pancasila, kemudian pluralisme inklusif di dalamnya.
Islam bisa masuk atau Islam menjadi bagian elemen inherent di dalamnya.
Ini isu ini mudah dipahami elit, tapi bagi masyarakat keseharian.
Daya ikatnya relatif atau daya magnetiknya itu relatif rendah, lemah.
Sementara mengatakan bahwa masyarakat Islam terancam atau dalam tanda petik.
Merasa dirugikan, Itu lebih membangun militansi. Itu lebih mudah dimengerti.
Jadi Kang Pipin ini juga luar biasa.
Membangun narasi itu saya lihat.
Oke, Mas Fajar silakan.
Saya pikir ini, jadi memang ada semacam narasi untuk mempersepsikan bahwa umat Islam di Indonesia.
Yang mayoritas itu dalam konteks terpinggirkan.
Terzolimi gitu kan.
Ini kan sebenarnya narasi populisme Islam yang sedang dibangun sebenarnya.
Kalau Anda bicara Islamophobia di Eropa, di Amerika, itu sangat relevan.
Karena konteksnya kita minoritas Islam di sana.
Tapi kalau Anda bicara Islamophobia di Indonesia yang mayoritas Muslim, sangat sekali nggak relevan.
Justru sebenarnya siapa yang Anda anggap Islamofobia?
Apakah orang Islam yang takut Islam?
Atau orang non muslim yang takut Islam.
Jangan-jangan yang Anda tuduh itu adalah orang Islam yang takut Islam.
Masalahnya, saya misalnya, kami dari PSI misalnya.
Partai yang mengedepankan nilai nilai etika di ruang publik.
Tentu nggak setuju yang namanya formalisasi agama.
Tetapi nilai agama itu harus menjadi bagian dari roh kebijakan publik.
Itu iya gitu loh.
Apakah itu dianggap kita fobia Islam, fobia agama misalnya?
Jadi jangan sampai orang yang percaya pendekatannya adalah garam dalam kehidupan publik.
Bukan ginju, itu dianggap Islamofobia gitu loh.
Jadi jangan coba menyederhanakan bahwa.
Ada pandangan Islam itu inklusif di ruang publik.
Harus menjadi bagian etika publik.
Dan dia nggak setuju dengan formalisasi agama misalnya.
Lalu Anda tulis sebagai Islamophobia. Gitu loh.
Jadi ini menurut saya harus fair juga, jangan sampai.
Karena diksi diksi itu sangat emosional.
Dan memang mudah mengundang emosi orang.
Tetapi poin saya adalah.
Jangan juga korbankan rasa kebangsaan kita.
Hanya sekedar membangun solidaritas kebangsaan, solidaritas kelompok masing-masing aja gitu.
Oke, tapi bagaimanapun 02 sudah berhasil dengan narasi itu ya.
Itu sepakat ya, dan itu lebih bisa menyentuh.
Grassroots lebih mudah diterima begitu?
Saya ingat betul ya, sebelum pembakaran kalimat la ilaha illallah, bendera itu.
Dan kemudian polisi waktu itu tidak langsung.
Mentersangkakan orang yang membakar bendera itu.
Saya ingat betul itu ya.
Dan memproses mentersangkakan orang yang memvideo dan menyebarkannya.
Dan waktu itu sebetulnya kemarahan umat Islam luar biasa.
Terhadap apa namanya, apa yang dilakukan.
Oleh penegak hukum waktu itu.
Kenapa orang yang membakarnya itu tidak diproses secara hukum?
Dengan alasan bahwa itu adalah benderanya HTI.
Padahal yang dibakar itu bendera bertuliskan la ilaha illallah.
Tidak ada kata HTI nya.
Dan kita harus memahami bahwa ada semacam.
Kami melihat ya ada upaya negara untuk mendiskreditkan simbol.
Kalimat la ilaha illallah itu.
Dengan cara apa?
Tidak melindungi simbol itu simbol yang nilai luhur.
Memiliki satu keyakinan yang paling hakiki.
Karena bagi seorang muslim meninggal dengan mengucapkan la ilaha illallah.
Itu akan memberikan keselamatan ketika di akhirat nanti.
Ketika ada upaya pihak pihak tertentu menyudutkan bahwa.
Seakan akan itu adalah simbol bendera radikalisme, ekstremisme.
Benderanya HTI kemudian dilepaskan dan berpikir bahwa seakan akan kita pluralis.
Tetapi seharusnya kalau kita pluralis, mengakui pluralitas itu, perbedaan itu.
Hormati saja selama tidak melakukan pelanggaran konstitusi dan undang-undang.
Undang-undang ormas saja tidak ada.
Dan akhirnya orang yang membakar bendera itu akhirnya diproses secara hukum.

Memang orang yang melakukan.

Itu melakukan pelanggaran.
Dan itu bukan bendera HTI.
Tetapi memang itu ada benderanya Rasulullah.
Berkalimat la ilaha illallah.
Jadi poin pentingnya adalah saat ini kita sudah selesai.
Tidak ada lagi Prabowo Sandi meskipun didukung.
Saya harus katakan saat ini Prabowo Sandi didukung oleh berbagai ormas Islam.
Kenapa? Karena ingin ada persatuan.
Tidak ada pengkotak-kotakan ini pendukungnya NU, Muhammadiyah dan sebagainya.
Pak Prabowo Sandi merangkul semua alim ulama.
Di NU, Muhammadiyah dan yang lainnya. Mendukung kan? Saya meragukan. Tidak.
Saya meragukan HTI. Kenapa? HTI memang berbeda sejak awal.
Saya saja sering berdebat dengan teman teman HTI karena perbedaan pandangan itu.
Bagaimana mungkin mereka bergabung dengan Prabowo Sandi?
Kalau memang kita ada perbedaan pandangan tentang Pancasila dan yang lainnya.
Jadi kami harus mengatakan bahwa itu sudah Bergabung mendukung dari
Di belakang mungkin tidak mengatakan secara langsung.
saya tidak tahu sampai saat ini
Bagaimana mereka bergabung, saya ragu mereka memilih atau tidak.
Dan itu hak mereka. Memilih itu adalah hak.
Sebagaimana saya misalnya kira kira mereka mendukung PKS, saya juga ragu.
Karena pandangannya yang berbeda tentang Pancasila, tentang demokrasi.
Sedangkan PKS, Prabowo Sandi selesai, Pancasila, NKRI, Bhinneka Tunggal Ika, dan kemudian konstitusi kita sudah selesai.
Yang kami khawatirkan dan kami.
Anggap ini masalah adalah ketika ada sekelompok orang.
Saya melihat dari pihak TKN memanfaatkan adanya bendera itu menyudutkan Prabowo Sandi seakan-akan didukung kemudian masuk dalam kerangka mendukung khilafah.
Dan kemudian la ilaha illallah adalah simbol dari radikalisme.
Ingat, reuni 212 kemarin yang terakhir. Begitu banyak orang membawa kalimat la ilaha illallah. Kenapa?
Karena salah satunya merasa terusik.
Bendera itu dibakar, tetapi ada sekelompok orang, terutama negara penegak hukum, cenderung tidak responsif melihat bahwa ada kemarahan umat Islam ketika bendera ini dibakar. Yang 21, ya, silakan. Catatan.
Ini menarik dari saudara ini, Pipin ini.
Disebutkan bahwa pemerintah saat ini melakukan semacam diskriminasi, mendiskreditkan terhadap kalimat tauhid atau kalimat la ilaha illallah.
Tidak memuliakan. Saya pikir itu pernyataan yang sangat berbahaya ya.
Karena kalau orang bicara soal kalimat tauhid ya, atau bicara soal bendera liwa, bendera apa pun, Anda bicara soal interpretasi, soal persepsi begitu.
Dan kalau hanya mengatakan bahwa pemerintah sekarang itu melarang bendera HTI, itu bukan berarti kita ini mendiskreditkan la ilaha illallah atau kalimat tauhid itu loh. Bukan, saya bilang.
Jadi tolong didudukan mana ini konteks agama, mana ini konteks politik. Kalau kita mau mencampur baurkan ya seperti sekarang.
Maka dituduh pemerintah ini tidak memuliakan kalimat tauhid. Padahal tiap hari kita baca takbir itu gitu loh.
Oke, oke, baik Mas Nyarwi.
Ya, ini sebenarnya.
Sudah bisa terlihat ya dua sudut pandangnya ya, oke.
Ya, yang paling mudah memang itu adalah simbol simbol ya, simbol simbol agama dalam hal ini Islam yang kemudian menjadi dalam memobilisasi untuk solidaritas kolektif.
Dan identitas kelompok Islam di sini digunakan dengan baik saya lihat.
Di 02.
Jujur saja saya lihat begitu.
Nah, buktinya apa? Mobilisasi 212 kan bisa kita lihat.
Besar seperti itu. Dan juga isu itu ramai di media sosial.
Itu betul betul.
Dalam konteks political marketing, saya lihat dari kacamata political marketing ya.
Kelompok Islam ini kan secara kuantitatif cukup besar.
Nah, itu satu. Yang kedua, dari sisi isu-isu yang berkembang di kalangan umat Islam dengan simbolisasi yang muncul, apalagi di Muslim perkotaan.
Saya lihat ini juga makin masif sehingga apa?
Sehingga cara-cara apa, ada kecenderungan, saya lihat politisi ini makin tergoda untuk mengeksploitasi simbol-simbol dan konstruksi tentang keislaman untuk menarik ya daya magnetis.
Mobilisasi ke prinsip.
Ya, saya pikir ini juga apa? Tetapi yang mungkin perlu diingatkan ya, kita semua perlu ingat ya.
Ketika apa? Ketika narasi keislaman itu kemudian ya di dalam Islam saya pikir narasi keislaman variatif.
Banyak dan beragam. Tetapi
Kemudian saling berbenturan dan kemudian merusak semangat kebangsaan, pluralisme, dan ini agak merepotkan.
Tapi saya nggak terlalu yakin juga. Artinya saya optimis bahwa elit kita overall masih cukup bisa mengendalikan diri.
Oke, masih berada di jalurnya.
Karena apa? Karena isu yang saya lihat sampai hari ini tentang apa kontestasi simbol Islam dalam kampanye itu masih sifatnya isu-isu yang sifatnya atau hal yang simbolik saja.
Munculnya bendera Aliwa tadi di acara kampanye tadi ya, terlepas itu persoalan apa Bawaslu menilainya seperti apa itu bisa dianu.
Tapi belum pada masuk misalnya hal-hal yang sifatnya politik, konstruksi negara bangsa. Misalnya ada semangat misalnya untuk dalam tanda petik menarik atau merubah ya kembali ke Piagam Jakarta.
Saya masih tidak mendengarkan itu.
Yang muncul maksimal yang saya dengar tadi dari Mas Vivin misalnya, yang Vivin, policy yang ingin diwarnai dengan semangat semangat.
Dan ini juga bagian dari cara untuk menarik.
Seperti itu dan kebetulan saya lihat.
dan kedua kelompok tentu saja menggunakan cara cara itu kan mas yadul
Sebenarnya begini, sebenarnya gini Putri, apa yang dilakukan Pak Jokowi saya lihat juga sudah banyak, misalnya memberikan hal-hal yang insentif kepada pemilih Muslim, program-program sih kalau kita dengar juga sudah banyak ya sebenarnya.
Tetapi memang itu kan ibaratnya seperti apa halal yang dijalankan as government ya. Bukan dalam apa yang terlihat sebagai government, bukan terlihat sebagai capres yang menawarkan insentif.
Atau produk politik yang real kepada, artinya tidak ada penekanan, tidak ada narasi yang dibangun ke sana. Sehingga apa? Sehingga ini menjadi celah, dan ini celah ini kebetulan ada celah lain yang saya lihat diisi oleh kelompoknya Kang Pipin.
Yang sangat cerdik saya lihat seperti itu. Saya melihat.
Baik, iya.
Penting ya bagi kita ya. Saya paham ya bahwa selebaran saat ini yang memfitnah Pak Prabowo Sandi mengusung ide khilafah, terus kemudian didukung oleh.
Radikalisme, ekstremisme, terus kemudian disimbolkan oleh apa namanya bendera la ilaha illallah itu.
Jadi semakin lengkaplah memang fitnah yang selama ini kemudian disambungkan dengan itu seakan-akan benderanya HTI.
Saya kira itu tidak fair. Ya. Jadi ini ada semacam yang tidak nyambung. Jadi saya melihat bahwa saat ini saya mendengarlah sampai misalnya, mohon maaf ya, ketika ada satu video itu di hadapan Kiai Ma'ruf ya.
Bahwa kalau misalnya Prabowo Sandi maka zikir wiridan itu tidak akan ada di istana.
Itu kan satu hoax yang seharusnya kita bisa mengatakan bahwa selama ini Prabowo Sandi dekat dengan NU, dengan Muhammadiyah, dengan semua kelompok.
Islam, kenapa harus disudutkan begitu?
Ada juga video yang mengatakan bahwa Prabowo Sandi memang radikal, ekstremis, yang dikhawatirkan adalah kelompok yang di belakangnya.
Kita lihat mulai dari.
Aksi Bela Islam 212.
Tidak ada namanya kekerasan, menghormati ada orang yang non muslim waktu itu datang ke gereja.
Tidak ada yang disakiti.
Tidak ada kemudian rumput kemudian dirusak.
Saya ingin mengatakan ketika jurus-jurus yang seakan-akan menyampaikan kepada kami adalah pro radikalisme.
Saya ingin katakan bahwa Prabowo Sandi ingin mengusung Indonesia ini bersatu, mengayomi semua pihak, tidak mendiskreditkan pihak yang lain.
Oke, tapi menarik ya kalau misalnya bicara soal fitnah, dua kelompok juga merasa difitnah, sama-sama juga.
Isunya juga sama misalnya tentang azan dan lain sebagainya.
Tapi berikutnya setelah jeda, mari kita lihat sekarang ke depan.
Sekaligus untuk melihat bagaimana kira-kira sudut pandang kedua calon presiden ini nanti untuk menangkal apa yang akan dilakukan sekarang.
Realnya untuk menangkal ideologi yang berbahaya.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Jadi apa Mas Nyarwi kalau misalnya Anda melihat ini ada dua pendekatan berbeda.
Dari dua capres sekarang masih dijalankan.
Dan ada yang membeli narasi.
Narasi itu ya sudah.
Tapi yang paling bisa sekarang dilakukan ini menjelang debat soal ideologi nih.
Sebenarnya kan kalau bicara terutama mengadres Islam sebagai pasar politik.
Itu kalau dengan policy policy atau kebijakan produk produk politik itu ada tapi terbatas.
Dan ini sebenarnya satu punya banyak peluang untuk menunjukkan apa saja sih kebijakan yang sudah dilakukan, produk produk politik unggulan.
Atau apa yang sudah diberikan kepada mayoritas umat Islam di Indonesia.
Baik di perkotaan maupun pedesaan.
Itu pada level policy ya.
Nah, kemudian pada level ini yang kemudian agak susah dikalkulasi dengan matematika, Putri.
Itu adalah apa?
Image tentang bagaimana rejim politik, pemerintah, elit politik memperlakukan atau dalam tanda petik memberikan kesenangan atau menjamin kenyamanan umat Islam.
Umat Islam di sini sebagai identitas yang dibentuk.
Tentu ada banyak kelompok ya.
Nah, ini tidak mudah.
Tidak cuma umat Islam saja.
Misalnya umat beragama lain.
banyak kasus juga muncul
Karena mayoritas Islam itu umat di Indonesia Islam, sehingga menjadi isu utama kan.
Padahal umat lain juga merasa didiskriminasikan juga kan.
Nah, saya mau mengatakan bahwa ini hal yang sifatnya kualitatif.
Hal hal yang bisa dirasakan.
Hal yang sifatnya pengalaman yang itu tidak sepenuhnya bisa dijamin atau diadres oleh politisi.
Nah, kadangkala lebih mudah terutama bagi kelompok oposisi ya, penantang untuk apa?
Rasa ketidakpuasan, rasa kekecewaan.
Itu menjadi energi untuk apa?
Untuk kemudian memberikan ini loh solusi alternatif.
Sementara kesulitan yang dialami oleh incumbent ya 01 saya lihat adalah menunjukkan apa?
Walaupun prestasi misalnya sudah diberikan.
Ada hal yang sudah disajikan dalam fasilitasi apa?
Istilahnya Islam, kelompok masyarakat Islam sebagai pasar politik.
Tetapi hal yang cenderung apa?
Terkait identitas keislaman umat Islam itu sering kali susah dilakukan.
Oke, Mas Fajar.
Ya, sebenarnya kalau kita ingin menyegarkan kembali makna Pancasila sebagai ideologi pemersatu bangsa ya.
Kita jangan sampai kehilangan spirit dalam memaknai kembali Pancasila sebagai ideologi yang terbuka.
Kita paham ya namanya populisme Islam, pengerasan politik identitas yang sekarang menjadi konteks politik hari ini.
Itu menjadi tantangan yang harus dijawab oleh siapa pun presidennya besok.
Dan saya pikir Pak Jokowi udah punya rekam jejak, udah punya contoh.
Dan ke depan kita bisa mereplikasi bahwa kehadiran ideologi dari berbagai mana pun itu kan bisa diterima.
Karena kan kita punya sejarah itu.
Tetapi yang bermasalah adalah ketika ideologi itu menggerus ideologi pemersatu bangsa.
Itu yang menjadi masalah.
Kita bisa mentoleransi, prinsip pluralisme kan menghargai berbagai macam kemajemukan.
Termasuk juga ideologi paham pandangan keagamaan kan.
Sepanjang itu tidak masuk ke wilayah kriminalitas.
Sepanjang itu tidak melanggar hukum dan undang-undang.
Jadi menurut saya kiblat kita jelas.
Hukum, undang-undang dan konstitusi kita gitu.
Nah, presiden harus bisa memastikan bahwa ideologi Pancasila itu bukan hanya relevan sebagai ideologi pemersatu bangsa.
Tapi juga menjadi nilai yang hidup di masyarakat.
Oke, nilai yang hidup di masyarakat.
Jangan sampai ini tergantikan oleh nilai-nilai baru.
Oke, baik. Kang Pipin terakhir, singkat.
Setuju ya, Mas Fajar ya, makanya tantangan presiden ke depan adalah itu.
Dan itulah yang selalu digaungkan oleh Prabowo Sandi.
Kita ngomong ideologi, ideologi udah selesai Pancasila.
Yang sekarang poin utamanya adalah pengamalan terhadap sila-sila Pancasila.
Ya, hari-hari di bawah ya, di masyarakat.
Esa, menghormati perbedaan semua umat beragama.
Bagaimana Pak Prabowo bisa difitnah misalnya tidak menghormati toleran.
Keluarganya ada yang non muslim.
Persatuan Indonesia. Pak Prabowo ingin menekankan bahwa seorang pemimpin harus merangkul semuanya.
Mungkin seorang pemimpin hanya mengkotak kotakan ini pendukungnya, ini bukan pendukungnya.
Ketika dia menjadi presiden, maka seharusnya dia memang berdiri di atas segala ormas, segala elemen masyarakat yang ada.
Tidak hanya di dan yang terakhir adalah bagaimana keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia.
Seorang pemimpin harus memberikan rasa adil kepada semua pihak.
Oke, baik, baik. Terima kasih Bapak-bapak sudah bergabung malam hari ini.
Akan seru sepertinya hari Sabtu nanti ya. Terima kasih Mas Nyarwi, Kang Pipin.
Mas Fajar, terima kasih banyak. CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.